Gak apa-apa deh.
Mas, mas, tolong.
Ini gunting Pakde ketinggalan di jalanan. Kan gunting masih tajam ini, Pakde. Sayang sayang. Sakit. Sakit. Sakit. Bocah lawan lagi. Ah, sakit itu katanya.
Ya udah, sekarang kembali lagi ke sana.
Ustadz nggak mau kayak gini lagi ya sama kamu ya.
Buang angin kenceng banget. Kan main dah ah.
Jangan-jangan meni akal-akalan dia aja ini mah.
Gua udah baca kelakuannya bocah.
Saya ke gerbang dulu ya.
Sebab gerbang gak ada yang jagain.
kamu mau ke gerbang
Kudu disunat.
Aduh.
Dia ketabrak dia.
Si Dodot ke mana ya?
Saya di sini, Positi.
Ya Allah, Dot.
Sunat mah jangan pakai takut.
Paling cuma ditarik dikit.
Tapi sebelum disunat mereka kabur juga, Kak.
Kagak, nggak ada yang takut.
Kagak ada yang kabur.
Hati, Po. Aduh, ya Allah, Pade, Pade, Pade.
Ya Allah, kagak semangat pisan. Ini sunat ngapa jadi
Jauh. Siapa sih?
Hah? Itu bocah sawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya. Dodot mau juga itu sarung sama uangnya, tapi nggak usah disunat. Oh, Dodot mau begitu.

Duduk, tak pindah masukin. Ayo, ayo, ayo.
Mas, mas, tolong.
Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini gunting pari ketinggalan di jalan.
Aman. Aman Pak De ya. Nggak pakai yang itu.
Ulala, kenapa kepikiran dari tadi ya?
Iya. Halo, terang udah ya, terang ya. Assalamualaikum.
Teman-teman, sunat itu sakit, Nek. Nenek, Dodot.
Kangen sama ibu. Ibu kapan?
Kalau ibu udah Alhamdulillah. Iya. Iya. Pak Ustadz. Iya. Dodot udah siap buat sunat, kata nenek cowok itu harus siap kalau buat.
Sunat harus berani. Ulala. Alhamdulillah, syukur deh kalau gitu, tapi sunatnya udah selesai.
Eh, Lukman, kamu ngapain megang-megangin aku? Kan kita sesegeng. Lepas.
Terlalu. Usah banyak gaya. Lepas. Ini juga Haikal, kamu ngapain? Ini megang-megangan tangan aku. Kan kita
Tuh, lepas. Tadi aku pikir-pikir, aku lihat lagi, ternyata aku udah disunat.
Coba cek lagi.
Ih, malu lah.
Iya, oh udah lepasin.
Udah kal, lepasin aja kal.
Itu adalah yang lepas.
Itu layangan.
Belajar bohong ya.
Enggak, Ustadz ini mau tanya sama Sobri.
Kenapa Sobri itu harus kabur dan nggak mau disunat?
Saya takut, Ustadz.
Saya takut disunat.
Sobri itu kan anak satu-satunya papa dan mama kan?
Terus Sobri itu adalah cucu pertama dari kakek dan nenek Sobri.
Nah, sekarang kalau Sobri disunat.
Itu papa dan mama Sobri itu bisa bangga sama Sobri.
Terus kakek dan nenek Sobri itu bisa makin sayang sama Sobri.
Sobri emang gak mau.
Buat mereka jadi bangga.
Udah nggak ada tapi-tapian ya.
Kalau Sobri mau buat mereka bangga.
Mendingan sekarang Sobri mau disunat ya. Ayo.
Anak laki-laki masa cengeng.
duduk duduk pelan pelan
Ini yang ditunggu-tunggu.
Semua teman-teman kamu udah disunat.
Tinggal kamu aja yang belum.
Eh, tunggu dulu.
Boleh nggak saya minta permintaan terakhir?
Sesudah saya disunat.
Saya boleh nggak telepon orang tua saya dulu?
Eh, tunggu dulu.
Apalagi sih?
masih ada lagi
Lagi.
Boleh nggak, Ustadz?
Saya minta uang dari sukarelawan.
Terus saya juga minta mobil-mobilan.
Iya, nanti dikasih.
Apa lagi sih?
Ustadz, kalau kayak gitu saya nggak mau sunat.
Sebelum saya disunat.
Saya pengen skateboard baru.
Ustaz, tolong ya mau disunat.
Nggak mau disunat.
Main galasin di rumah si Mamat.
Tapi kalau udah sunat.
Rasanya.
Gak usah nangis.
Kami ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada semua pihak yang telah membantu terselenggaranya acara sunatan masal ini.
Mulai dari kepada para donatur, kepada para tim medis, kepada para relawan semuanya.
Dan terutama kepada para santriwan dan santriwati yang kami sangat cintai.
Dan sebagai tanda rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama kita mengucapkan hamdalah.
Ya, terima kasih semuanya sekali lagi.
Kita sama-sama untuk ungkapan syukur kita kepada Allah, kita sama-sama bersolawat.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam.